Kepolisian daerah Jawa Barat menyebut sebanyak 38 terduga teroris telah ditangkap terkait jaringan Jamaah Ansharut Daulah.
Di Blitar, Jawa Timur, tim Densus 88 juga melakukan penggeledahan rumah terduga teroris jaringan Jamaah Ansarud Daulah.
Sementara di Sleman, Densus 88 mengamankan barang bukti handphone dan sejumlah buku dari sebuah rumah pasangan suami istri.
Selang sehari pasca penangkapan 8 terduga teroris di Tasikmalaya, tim Densus 88 Anti Teror Mabes Polri kembali mengamankan seorang terduga teroris berinisial MZ di kawasan Sukawangi, Singajaya, Garut, Jawa Barat.
Anggota jaringan Jamaah Ansharut Daulah ini diamankan saat berada di kediaman istri keduanya.
Penangkapan MZ menggenapkan total sebanyak 38 terduga teroris yang sudah diamankan dari wilayah Jawa Barat.
Pastikan anggota jaringan Jemaah Ansaruddaullah JAD.
Kalau seluruh Jawa Barat kurang lebih ada 38. Ya, 38. Plus yang di Garut tadi malam 38. Ya. Saya kira. Itu mereka terkait mana deh, Jenderal? Jaringan JAD. JAD semuanya. JAD semua ya. Lokasi yang paling banyak Jenderal di mana? Lokasi paling banyak yang Ya campur-campur ya, di sini ada, di Subang ada, di Pamanukan ada, Indramayu ada, Bogor ada, Bandung kota pun ada. Sudah berapa? Sementara
Itu di Blitar, Jawa Timur, tim Densus 88 menggeledah rumah kediaman Lutfi Satria, warga Kelurahan Plosokerep, Kecamatan Sananwetan, Kota Blitar, Sabtu siang.
Lutfi diduga merupakan anggota Jemaah Ansaruddaullah JAD yang sebelumnya telah ditangkap.
Dalam penggeledahan selama hampir 1 jam, tim Densus 88 mengamankan sejumlah barang bukti, di antaranya sebuah SIM card yang dimasukkan ke wadah amplop coklat.
Penggeledahan ini mengagetkan warga sekitar dan tetangga.
Selama ini warga menilai sosok Lutfi Satria sebagai pribadi yang baik dan sopan.
Susahnya memang baik.
Ya, sekolah juga baik, sekolah umum juga.
Kalau kesehariannya gimana sih, Mas?
Biasa, Pak. Kita teman sejak kecil juga biasa, nggak ada masalah apa-apa.
Cuman berpakaiannya berbeda.
Iya, cuma beda.
Sehari-hari pekerjaannya apa sih, Pak?
Pekerjaannya dia gas, jualan gas LPG.
Di Sleman, Yogyakarta, tim Densus 88 juga menggeledah sebuah rumah.
Di Dusun Sribatlor, Desa Sendang Tirto, Kecamatan Berbah,
Dan menyita sejumlah barang bukti berupa handphone dan sejumlah buku.
Rumah yang digeledah tersebut dihuni Arif Suryanto dan istrinya.
Pasangan suami istri ini menurut kepala dukuh setempat menikah 2 tahun yang lalu.
Namun belum dikaruniai anak.
Saat penggeledahan dilakukan, Arief Suryanto tidak ada di rumah.
Hanya terlihat istri Arief Suryanto.
Saya hanya melihat istrinya yang ada di depan rumah.
Selama ini yang bersangkutan bagaimana, Pak, di masyarakat?
Selama ini yang bersangkutan jarang di Sribit, seandainya pulang.
Itu nanti mungkin ya ke rumah orang tua, karena di sini juga masih ada orang tua juga adik.
Juga kemungkinan mampir ke rumah tempat istri yang ditempati di RT 06.
Untuk kegiatan sehari-hari kami kurang begitu tahu.
Kalau secara kasat mata tadi Pak Polisi bawa dari rumah apa aja gitu kira-kira, Pak?
Yang jelas sih ada HP sama buku-buku yang jelas itu.
Ya enggak begitu banyak.
Hingga saat ini polisi belum memberikan keterangan terkait penggeledahan tersebut.